Ya, kita beralih ke informasi lainnya.
Pembangunan tram di Surabaya semakin tidak jelas.
Untuk ketiga kalinya, tram yang rencananya akan dimulai Agustus ini kembali molor.
Tri Rismaharini, Wali Kota Surabaya berdalih.
Molornya pembangunan tram dikarenakan belum keluarnya peraturan presiden.
Pemerintah Kota Surabaya mengatakan proyek tram akan mulai digarap pada awal bulan lalu.
Tetapi sampai hari ini tidak ada satupun proyek transportasi massal ini yang dikerjakan.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengaku proyek tram masih molor karena adanya beberapa pembahasan di kementerian terkait.
Pengerjaan proyek ini juga masih menunggu keluarnya Perpres atau peraturan presiden karena seluruh biaya pembangunannya dibiayai oleh pemerintah pusat.
Risma mengharuskan awal pengerjaan proyek tram adalah tahun ini dan bisa ditargetkan selesai selama 2 tahun supaya bisa digunakan masyarakat pada tahun 2000.

Ya memang kemarin.
Targetnya 2016 pelaksanaan gitu. Nanti kita lihat, ini kan belum selesai 2016. Pemkot sendiri mentargetkan kapan sih, Bu, bisa digunakan?
Ya, kita berharap karena kalau saya hitungan saya 2 tahun lagi memang kita harus sudah harus menggunakan itu.
Pemkot Surabaya juga masih menggodok seperti apa konsep pengaturan lalu lintas dengan keberadaan tram nantinya.
Rencananya, tram ini akan memiliki tiga gerbong.
Tiap gerbongnya bisa memuat 200 orang penumpang.
Tram akan melaju dengan kecepatan 40 km per jam dan hanya berhenti di 29 titik pemberhentian.
Dari Terminal Joyoboyo hingga Jalan.
Raja Wali Surabaya.
Jika sudah terwujud, maka tram ini diharapkan bisa mengurangi jumlah kemacetan lalu lintas di dalam kota Surabaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.